Kepolisian daerah Jawa Timur kembali memeriksa tersangka muncikari ES Selasa siang.
Pemeriksaan ini dilakukan untuk melengkapi berkas penyidikan kasus dugaan prostitusi online artis.
Yang menjerat Vanessa Angel dan Afriela Shakila.
Saat digiring ke ruang penyidik Subdit 5 Siber,
Ditreskrimsus Polda Jatim, ES sama sekali tidak berkomentar sedikit pun. VA gimana, Mbak? Katanya pinjam rekening VA ya, Mbak?
Selain kembali memeriksa tersangka ES,
Polisi juga melakukan gelar perkara secara tertutup.
Untuk menentukan konstruksi hukum pasal yang akan dikenakan kepada kedua tersangka.
Kita melaksanakan gelar ya.
Konstruksi hukumnya betul-betul dipastikan oleh Reskrim Sus.
Dalam rangka menetapkan pasal 27 ayat 1 dan pasal 4.
Karena yang kita bidik sebenarnya.

Yang mana di dalam pasal 5.
yang mana di dalam pasal lima ratus enam dua ratus sembilan puluh enam kuhp
Juga dijuntokan ke sana.
Agar ini diterima.